Dan juga membantu proses.
Rasa cemas tampak jelas di wajah keluarga Muhammad Raga Prayuga.
Warga negara Indonesia yang berada di Ukraina.
Meski sudah mendapat penjelasan dari pihak Kedutaan Besar dan Kementerian Luar Negeri.
Bahwa WNI tersebut tak berada di zona perang.
Ibunda Raga masih sangat khawatir.
Sebab ia sempat mendengar suara ledakan saat melakukan video call.
Dengan buah hatinya pada hari Senin.
Udah bilang jangan di Facebook, nanti kau diejek orang. Biar pemerintah tahu.

Perasaan. Berarti dia menderita di sana, Pak.
Sementara itu, Ainul Rodia, ibu Muhammad Aris Wahyudi,
WNI yang juga berada di Ukraina mengaku sedikit lega.
Karena mendapat penjelasan dari pihak berwenang.
Ia kini berharap keluarganya dapat dievakuasi dari Ukraina.
Seperti diketahui, 9 WNI asal kota Binjai.
Dan Kabupaten Langkat bekerja di pabrik plastik di Ukraina sejak 2018.
Setelah Rusia melakukan invasi ke Ukraina pada 24 Februari lalu.
WNI ini harus bersembunyi di bunker pabrik.
Sembari menunggu proses evakuasi oleh pemerintah Indonesia.
Sementara itu, Kepala Badan Siber Sandi Negara Republik Indonesia,
Hinsan Siburian mengimbau kepada masyarakat.
Untuk netral dan tidak mendukung salah satu pihak.
Agar Indonesia tidak terjebak dalam situasi konflik di ruang siber.
Dalam penguatan tata kelola keamanan siber.
BSSN mendorong penerapan standar sistem manajemen keamanan informasi.
Badan Siber dan Sandi Negara Republik Indonesia mencatat.
Ada lebih dari 1,6 miliar serangan siber sepanjang tahun 2021.
Tim Liputan CNN Indonesia.